Senin 7 Agustus 2023 adalah hari yang mungkin tak akan bisa dilupakan oleh SAH.
Siswi Sekolah Dasar Negeri 236 Randu Padangan, Menganti, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Di hari itu, mata sebelah kanan SAH mengalami gangguan penglihatan.
Karena diduga dicolok tusukan bakso hingga berdarah oleh pelaku yang hingga kini belum diketahui identitasnya.
Melalui hasil pemeriksaan di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya pada 30 Agustus lalu,
SAH dinyatakan mengalami kerusakan pada saraf mata sebelah kanan yang menyebabkan kebutaan.
Psikolog Universitas 17 Agustus Surabaya, Caroline Rista menyatakan,
Di samping pendampingan psikologis yang dilakukan.
Semua unsur di lingkungan sekitar korban harus bersatu padu untuk mendukung proses pemulihan psikologis korban pasca trauma.
Terutama keluarga dan sekolah.
Jadi ini bukan hanya bicara nama baik sekolah.
Tapi ini bicara teman-teman lain yang mungkin punya kemampuan untuk melakukan perilaku yang sama.
Bisa segera mengalami pencegahan, dilakukan pencegahan.
Tapi kalau support sistemnya masih belum siap ke arah sana, pindah sekolah itu cara yang baik.
Kedua orang tua korban sempat dipertemukan dengan Umi Latifah, Kepala SDN 236 Gresik, untuk dilakukan mediasi.
Namun, pertemuan itu tidak membuahkan hasil.
Pihak sekolah pun sempat menolak menunjukkan rekaman CCTV pada waktu kejadian nahas tersebut.
Bahkan saat awak media melakukan konfirmasi, Umi Latifah bungkam.
Dari kacamata hukum, sikap yang tidak kooperatif tersebut berpotensi menjadi bumerang bagi pihak sekolah.
Dan kita mengembalikan lagi kepada Undang-Undang Perlindungan Anak.
Ya, tadi di pasal 9 ayat 1A, di situ kan ada sebuah kewajiban kepada siapa pun untuk melindungi anak tersebut.
Sekolah dan kepala sekolah yang bertanggung jawab di lingkup sekolah tersebut.
Jadi kepala sekolah maupun pihak sekolah janganlah menghalang-halangi segala informasi.
Khususnya ketika anak ingin mendapatkan perlindungan hukum yang baik.
Hingga kini proses hukum terus berlanjut.
Meskipun rekaman di hari kejadian belum ditemukan,
Polres Gresik dibantu tim Laboratorium Forensik Polda Jawa Timur.
Akan melakukan proses pemulihan data pada CCTV untuk mengungkap pelaku penusukan pada SAH. Agadipa, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.